Mulai hari ini 1 Juli 2020, pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi memberlakukan larangan penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Lalu bagaimana aturannya dan di mana saja aturan ini berlaku? Kita akan bahas bersama malam ini dalam Kantong Plastik Sekali Pakai Dilarang.
Ini dia daftar objek yang diatur dalam Peraturan Gubernur Provinsi DKI Jakarta Nomor 142 Tahun 2019.
Yang membahas tentang kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan.
Yang pertama, wajib hukumnya untuk kemudian menyediakan kantong belanja ramah lingkungan.
Apa artinya? Ini adalah kantong-kantong belanja yang terbuat dari bahan seperti kain ataupun kertas.
Yang bisa digunakan berkali-kali atau bisa juga didaur ulang.
Lalu yang selanjutnya yang dilarang pastinya adalah kantong belanja plastik sekali pakai.
Atau yang sering kita sebut dengan kantong kresek ya.
Jadi diingat-ingat.
Dilarang penggunaannya mulai saat ini.
Lalu yang masih diperbolehkan ini sampai adanya nanti kantong plastik pengganti adalah kemasan plastik sekali pakai.
Ini berupa kantong transparan, namun lagi-lagi ini bisa digunakan sampai nantinya ada pengganti yang lebih ramah lingkungan.
Tapi lagi-lagi selalu dianjurkan untuk bisa membawa tempat sendiri atau wadah sendiri ketika kita belanja makanan basah ya.
Misalnya bisa kontainer yang bisa digunakan berkali-kali nantinya.
Beberapa toko juga kalau kita cek itu sudah ada yang memperlakukan.
Melakukan isi ulang sampo ataupun sabun di kemasan yang sudah kita miliki.
Jadi bisa reuse kemasan-kemasan yang ada.
Nah, efektif mulai 1 Juli 2020, larangannya ini berlaku setidaknya di tiga tempat ini.
Pusat perbelanjaan, swalayan, dan juga pasar rakyat.
Jadi para pemilik toko ini dilarang untuk menyediakan kantong plastik sekali pakai dan wajib untuk menyediakan kantong belanja yang ramah lingkungan.
Selain itu yang juga
Bawahi.
Setiap toko-toko ini, tiga jenis toko ini wajib juga untuk melakukan sosialisasi pada konsumen.
Pertanyaannya, saat ini kan berkembang kita kemudian belanja online ya.
Itu bagaimana penerapannya?
Mungkin beberapa dari Anda hari ini masih belanja online.
Masih ada tuh yang memberikan kantong plastik.
Nah, ini sudah dijawab oleh Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta yang memastikan hingga saat ini masih terus berkomunikasi.
Agar nantinya aplikator maupun penyedia jasanya ini.
Bisa menyediakan kantong belanja ramah lingkungan.
Pasti masih jadi pekerjaan rumah, tapi kita berbenah bersama-sama.
Selanjutnya apa kemudian insentif dan sanksi yang akan diberikan bagi mereka yang menaati ataupun melanggar begitu.
Kalau yang patuh, ini dia.
Akan ada insentif fiskal daerah, bentuknya bisa berupa keringanan pajak.
Dan untuk yang masih bandel, setidaknya ada 4 sanksi di sini.
Mulai dari teguran tertulis,
Ini bisa diberikan sampai 3 kali tegurannya.
Uang paksa 5 juta sampai 25 juta rupiah.
Bisa juga dilakukan pembekuan izin hingga nantinya pencabutan izin.
Jadi tidak main-main ya, ini penerapan sanksinya akan dilakukan.
Lagi-lagi data tadi kami dapat dari dinas terkait.
Nah, selain itu pertanyaannya, oke, kantong plastik sekali pakai sudah tidak boleh digunakan.
Ini dia beberapa contoh yang kami rangkum.
Dari tim lead.
Bank CNN Indonesia bisa menggunakan tas belanja yang ramah lingkungan.
Bisa digunakan berulang kali tadi kuncinya adalah tidak hanya sekali pakai kemudian kita buang.
Selain itu bisa juga memanfaatkan kantong plastik yang berbahan lebih mudah diurai.
Atau biasanya dikenal dengan bioplastik ya.
Misalnya ini bisa terbuat dari singkong ataupun rumput laut.
Lagi-lagi itu tadi aturan-aturannya dicatat baik-baik bagaimana kemudian penerapannya.
Karena yang pasti pemerintah ini kan telah menerapkan.
Aturan untuk pembatasan penggunaan kantong plastik.
Kita sebagai masyarakat harus berperan besar untuk bisa ambil bagian juga untuk menyelamatkan lingkungan.
Banyak yang bisa kita lakukan.
Pasti yang pertama kita mulai dari diri sendiri.
Kita bisa juga mempengaruhi orang sekitar kita.
Bisa memanfaatkan teknologi dengan membagikan pengalaman hidup ramah lingkungan.
Salah satunya mungkin bisa di media sosial.
Yakni perubahan perilaku bisa menjadi lebih ramah lingkungan.
Dan hal itu bisa terwujud.